Sampean dengan sebutan.
Terserah Kisanak saja.
Nama kecil saya Soka.
Kalau saya Ki Gede Karanggendang.
Orang putri-putri saya.
Ratmi dan Ratih.
Berterima kasihlah kepada Allah.
Dengan mengucapkan alhamdulillah.
Yang membantu kalian melalui kelebihan rambut saya ini.
Ternyata kita seiman.
Sebagai ungkapan rasa terima kasih saya.
Saya persilakan sampean.
Salah satu dari ketiga putri saya ini.
Untuk dijadikan istri.
Kami bukannya ndak mau.
Jadi si Magelung, Romo.
Tapi Ratmi takut pada rambutnya.
Yang panjang itu.
Liatinnya juga geli dan ngeri.
Lihat rambut Magelung, Romo.
Kalau kamu, Ratna,
Apa kamu juga tidak mau
Menjadi istrinya Magelung.
Yang telah menyelamatkan kita.
Dari terkaman buaya.
Ratna mau menjadi istri Magelung.
Asalkan dia mau memotong rambutnya dulu.
Kalau Magelung itu sampai denger.
Dia akan tersinggung dan marah.
Saya tidak akan tersinggung.
Asal kalian tahu, tidak ada satu orang pun yang bisa memotong rambut saya ini.
Yang selalu mendapat hujatan dari orang lain.
Hujatan, bukankah rambutmu itu merupakan berkah dari Allah?
Rambut saya ini memang berkah dari Allah.
Karena rambut ini juga.
Banyak sekali orang mencela, mencurigai dan menuduh saya.
Menyebarkan ajaran sesat dan sihir iblis.
Daripada kalian berkelahi, lebih baik kalian belajar mengaji.
Kami kurang berkenan dengan aksi sihir rambutmu itu.
Rambut ini berkah dari Allah.
Kami akan memotong rambutmu.
Agar tidak menebarkan sihir dari iblis.
Apa kalian masih mengingkari kebesaran Allah?
Buang amarah dari hatimu.

Hamba percaya, ya Allah.
Rambut hamba ini adalah berkah darimu.
Tapi jika rambut hamba ini menjadi penghalang untuk menyebarkan ajaranmu.
Dan rambut

Menjadikan prasangka buruk bagi orang lain.
Untuk menghambat jalan hamba mendapatkan haribaan.
Untuk menemukan orang yang bisa memotong rambut hamba.
Ayah baru saja bermimpi melihat kamu bersama seorang ulama dari tanah Jawa.
Beliau bernama Sunan.
beliau bernama soka
Hati.
Beliau berhasil memotong rambutmu.
Dan berkenan menjadikanmu sebagai muridnya.
Allah telah berkenan membuka tabir rahasia rambut ini.
Melalui mimpi ayah.
Pergilah ke tanah Jawa.
Insya Allah kamu akan bertemu dengan Sunan Gunung Jati.
Seperti dalam mimpi ayah.
Saya datang ke tanah Jawa ini.
Sampean bisa bertemu dengan Kanjeng Sunan di Cirebon.
Sebelum sampean ke Cirebon.
Untuk memperbaiki akhlak warga.
Karang Kendal yang sudah melenceng.
Wahai roh leluhur kami.
Dengarlah doa kami.
Mbah dengarkan doamu.
Mau minta opo?
Kami minta harta kekayaan yang berlimpah, Mbah.
Pohon ini bukan Tuhan.
Kenapa kalian menyembah pohon ini yang tidak bisa berbuat apa-apa?
Ayo, usir dia.
Amat. Kurang ajar, geboy.
Jangan pukuli dia.
Nanti dia bisa mati.
Kalian semua ikut saya.
Saya akan tunjukkan sesuatu sama kalian.
Purnama akan tiba.
Bintang Bima Sakti itu.
Akan ada kesatria.
Yang tangguh dan berbudi luhur.
Masalah kesatria itu.
Bisa jodoh dengan kamu atau tidak.
Itu rahasia Allah.
Bagi para perjaka yang memiliki
Ilmu kesaktian tinggi.
Silakan datang ke Desa Panguragan.
Pada malam bulan purnama nanti.
Ada sayembara pemilihan calon suami.
Saktinya perempuan.
Pasti kalah sakti sama lelaki.
Sepertinya sampean memenuhi syarat.
Sakti dan Islam.
Kalau sampean mengikuti sayembara itu.
Pasti sampean terpilih.
Menjadi suaminya Nyi Mas.
Lah, itu maksudku.
Kalau boleh saya bertanya, kenapa Kisanak menangis?
Saya merasa berdosa karena kelalaian saya.
Karena terburu-buru, saya tidak sengaja menginjak semut hingga mati.
Subhanallah. Hanya karena seekor semut, kenapa harus ditangisi, Kisanak?
Karena saya jadi teringat akan kisah Nabi Sulaiman yang telah membawa bala tentaranya ke lembah semut.
Yang artinya, hingga ketika Nabi Sulaiman dan bala tentaranya sampai di Lembah Semut.
Salah seekor semut berkata.
Masuklah kamu ke sarang-sarangmu.
Supaya kamu tidak diinjak-injak oleh Sulaiman dan bala tentaranya.
Sedangkan mereka tidak mengetahuinya.
Kisanak benar, Kisanak paham sekali.
Bahkan sampai semut sekecil itu, kita terkadang lupa dengan dia.
Maafkan atas kekhilafan saya.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah. Ya Allah yang Maha Pencipta dan Pengampun.
Ampunilah hamba karena ketidaksengajaan hamba telah mematikan seekor semut.
Hamba tidak mau akan dosa hamba, walaupun sekecil apa pun.
Jati. Apakah sampean ini Mangkulung Sakti?
Atau Pangeran Soka, putra mahkota Sultan dari negeri Sam.
Dari mana Kisanak tahu?
Insya Allah saya tahu.
Bahwa tujuan sampean ke tanah Jawa.
Untuk mencari orang yang bisa memotong rambut sampean.
Dari mana Kisanak tahu tentang saya?
Siapa Kisanak sebenarnya?
Saya hanya hamba Allah yang penuh dengan praduga.
Jika sampean ingin ketemu dengan Sunan Gunung Jati.
Sampean harus pergi ke desa Panguragan pada malam bulan purnama.
Kenapa harus bulan purnama?
Bukannya di desa Panguragan itu.
Sedang ada pemilihan calon suami Nimas Gandasari.
Kalau Kisanak mau bertemu dengan Sunan Gunung Jati.
Kisanak harus bisa mengalahkan kesaktian Nyimas Gandasari.
Kenapa harus begitu?
Karena pada malam sayembara.
Sunan Gunung Jati akan pergi ke sana.
Siapa dia sebenarnya?
Aku jadi penasaran.
Saya tidak tahu yang dikerjai. Tunggu dong.
Alhamdulillah, ada sungai.
Akhirnya aku bisa mandi.
anda tidak tahu
Mengucapkan.
Sedang apa di sungai ini?
Aku anak angkat dari Ki Gede Karangkendang. हाँ।
Aku melihatmu di pagelaran tari topeng pada malam itu.
Dan kamu salah satu dari mereka laki-laki jahil yang ingin menggoda.
Kamu sengaja mengikutiku, kan?
Aku tidak bermaksud untuk membuntuti kamu.
Aku hendak pergi ke desa Panguragan untuk mengikuti sayembara Nyimas Gandasari.
Orang lemah seperti kamu tidak pantas mengikuti sayembara itu.
Dan orang seperti kamu yang tidak mempunyai kesaktian apa pun.
Jangan harap dan jangan pernah mimpi bisa menjadi suami Nyimas.

Lawan!
aku akan mencari siapa yang bisa menggoda dirimu
Ayo lawan.

Malu.
Kalian semua kalah.

Saya pasti kalahkan.
Ayo lawan.
saya pasti kalahkan kamu
Apa ini? Lepaskan!
Kamu pikir aku akan kalah sama dia?
Tidak ada hantu.
kamu lihat saya lepaskan
Hei.
Sebaiknya kamu pulang saja.
Karena kamu tidak punya ilmu kesaktian.
Aku harus bertarung denganmu.
Agar aku bisa bertemu dengan Sunan Gunung Jati.
Oh, jadi kamu ingin mencoba kesaktian selendangku ya?
Kamu pura-pura lemah waktu di sungai.
Percuma kalau diteruskan.
Kalian sama-sama kuat.
Kisanak, Kisanak ada di sini.
Mana Sunan Gunung Jati yang Kisana janjikan?
Sayalah Sunan Gunung Jati.
Saya baru mengetahui kebesaran Sunan.
Magelung Sakti berhak menjadi suami.
Dari Nyimas Gandasari.
Saya tidak berhak menjadi suaminya.
Saya tidak bisa mengalahkannya.
Lagi pula tujuan saya datang ke sini bukan untuk mencari istri.
Tapi untuk bertemu dengan Kanjeng.
Aku juga tidak mau menikah denganmu.
Lagi pula, kamu juga tidak bisa mengalahkanku, kan?
Dipaksa sekalipun aku tidak mau jadi istri kamu.
Nimas tidak puas hati.
Puaskanlah hatimu yang lagi kesal.
Potong rambut Magelung Sakti.
Jika terputus, kamu yang menang.
Dan jika tidak terputus, Magelung Sakti.
Saya ingin rambut saya segera dipotong.
Saat ini rambut jenengan belum bisa dipotong.
Karena masih mendatangkan manfaat bagi orang lain.
Tapi saya merasa tegang.
Dan dilecehkan orang banyak.
Karena rambut saya ini terlalu panjang, Sunan.
Menjalani cobaan dari Gusti Allah.
Kamu ini seorang wali Allah.
Syekh Magelung Sakti.
Pergilah sebagai wali Allah ke kampung seberang.
Penduduk kampung seberang masih memuja ular-ular.
Perkenalkan dirimu sebagai Syekh Magelung Sakti.
Nanti kita akan ketemu di kampung Karangkendal.
Ki Magelung Sakti, Guru.
Kalau ada orang yang mengucapkan salam.
Kalian harus menjawab apa?
Ingat, jangan sampai lupa.
Biar kita semua mendapatkan rahmat dari siapa?
Kanjeng Gusti Allah.
Kampung kalian sepi sekali ya.
Orang tua kalian ke mana?
Ke tebing bukit sana memberi persembahan pada Dewi Ular.
Antarkan paman ke sana.
Paman ingin sekali melihat Dewi Ular itu seperti apa.
Wahai Dewi Ular yang membawa rezeki.
Terimalah kambing persembahan kami, Dewi Ular.
Terimalah Dewi Ular.
Terimalah Dewi Ular.
Terimalah Dewi Ular.
Terima kasih, Dewi Ular.
Terima kasih sudah diterima persembahan kami, Dewi.
Saya utusan dari Sunan Gunung Jati.
Untuk menyebarkan ajaran Allah.
Justru Kisanak semua yang ada di sini.
Menyembah ular sama saja menyembah setan.
Allah berfirman dalam Al-Quran.
Bukankah Allah telah memerintahkan kamu, hai Bani Adam,
Untuk tidak menyembah syaitan.
Karena sesungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata bagiku.
Sana pergi.
Saya tidak akan pergi sebelum saya membunuh ular yang kalian anggap Tuhan itu.
Saya Magelung Sakti.
Bisa membunuh Dewi Ular ya. Apa
Masih mau menyembah Tuan Ular yang sudah mati itu?
Tiada Tuhan yang pantas kalian sembah selain Allah.
Bawalah kami kepada Allahmu.
Supaya kami menyembah pada Allah.
Iya. Insya Allah.
Saung ini akan Ananda gunakan untuk syiar agama Islam.
Sudah, Nduk, bersihkan dulu ya.
Di balik bukit itu, apa ada desa lain?
Oh ya, ada itu ada.
Anda bisa sebarkan agama Islam di sana.
Bolehkah kami ikut bergabung?
Terima kasih, Syekh.
Sebelum kalian naik ke sini,
Kalian harus mensucikan diri kalian dulu dengan berwudu.
Apa itu wudhu, Syekh?
Mari saya antar.
Setelah kita membaca doa wudhu.
Kita cuci tangan kita.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sekarang juga kamu hadapi aku.
Aku dapat melihat kecerahan dalam hati dan jiwamu, Nyimas.
Tapi kenapa kau kotori dengan amarah, apalagi permusuhan?
Hei, aku ini bukan muridmu yang harus kau ceramahi ya.
Aku ini adalah musuhmu.

Eh, kamu jangan meremehkan.
kenapa kau jauh ke persayaan bersetaan
buat saya pujuchat casa
Itu.
Nimas, tahan sejenak nafsu amarah kamu.
Syekh Magelung, kenapa kamu nggak membalas serangan dari Nyimas Gandasari dengan kesaktian rambut kamu?
Saya tidak memerlukan perlindungan rambut saya lagi, karena saya yakin Tuhan pasti selalu melindungi saya dari mara bahaya.
Baik, kalau kamu tidak mau menggunakan ramu saktimu, aku juga tidak akan menggunakan selendang saktiku ini.
Sabar, Nimas, sabar.
Ini bukan masalah kesabaran, Kanjeng. Tapi ini adalah harga diri yang pernah dia rendahkan.
Dan saya harus bertaruh dengan dia kalau perlu sampai mati.
Astagfirullahalazim. Rupanya iblis ada di tengah-tengah kita.
Baiklah, jika kemarahan kamu tidak bisa ditahan, saya akan menjadi juri yang adil buat kalian adu kesaktian.
Siapa di antara kalian berdua yang bisa mengejar saya lebih cepat, itulah pemenangnya.
Tapi ingat, yang menang tidak boleh sombong.
Dan yang kalah tidak boleh dendam.
saya berada di meninggi ini
Perempuan diciptakan Allah dari tulang sulbi dan tulang rusuk laki-laki sebelah kiri.
Agar perempuan selalu mendampingi laki-laki di sebelah kiri, bukan di sebelah kanan.
Bukan di depan dan bukan di belakang.
Laki-laki dan perempuan seharusnya sejajar, seperti kalian di situ.
Maksud Kanjeng Sunan?
Lihat posisimu, Nyimas.
Berada di sebelah kiri Syekh Magelung Sakti.
Itu artinya Allah menghendaki agar Nyimas menjadi pasangan Syekh Magelung Sakti.
Jika Allah berkehendak dan Nyimas berkenan.
Dengan segala kerendahan hati, saya ingin sekali melamar Nimas.
Nyimas Gandasari, apakah Nyimas mau menjadi pendamping Syekh Magelung Sakti?
Syekh Magelung Sakti.
Suara pinangan jenengan tadi mungkin terlalu lemah dan tidak jelas.
Barangkali Nyimas tidak bisa mendengarkan dengan jelas.
Nyimas, jika Allah berkehendak dan Nyimas berkenan.
Dengan segala kerendahan hati, saya ingin Nyimas jadi istri saya.
Dia telah menjadi wanita yang sebenarnya.
Perempuan yang memiliki hati yang lembut dan mudah tersentuh oleh keharuan.
Pinanganmu sudah meluluh hatinya yang keras seperti karang.
Segeralah jemput calon istrimu sebelum angin menerbangkan keharuan dalam hatinya.
Nyimas Ganda.

Menyakiti kamu dan membuat.
Kamu menangis. Dan maafkan.
Aku. Kalau
Dengan nama Allah.
Yang Maha Penyayang.
Pinanganmu meruntuhkan hatiku.
Sehingga aku tidak dapat menolak pinanganmu.
Apakah itu artinya?
Nyimas menerima pinanganku.
Apakah kamu punya permintaan?
Terhadap calon suamimu ini.
Rambut calon suami aku dipotong.
Saya bawa Sembilu ini.
Karena hanya dengan Sembilu ini.
Rambut calon suami kamu bisa terpotong.
Dengan nama Allah.
Tempat terpotongnya rambut.
Syekh Magelung Sakti.
Saya beri nama.
dan menjahatkan kami